Cepat bawa anak.
Kamu tidak sanggup bawa Mahesa sama Kian Santang.
Oh, kamu nggak sanggup bawa mereka berdua?
Saya akan bawa dia.
Aku berlindung daripada syaitan.
Semoga mimpi burukku itu tidak menjadi kenyataan.
Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Wassalamun alal mursalin.
Pasukan panah sudah berhasil dikalahkan pasukan Pajajaran.
Kau tidak mampu mempertahankan tugasmu.
Tidak ada ampun bagimu.
Pasukan panah sudah gagal.
Menghadang pasukan Pajajaran.
Kita akan menyambut kedatangan mereka.
Segera siapkan pasukan.
Kita akan menyambut mereka.
Di gerbang kerajaan Galuh.
Jangan sampai mereka masuk ke dalam istana Galuh.
Hamba akan mempersiapkan pasukan tombak dan juga pasukan pedang.
Untuk menyambut kedatangan pasukan Pajajaran.
Kau adalah orang kepercayaanku.
Sekarang beritahu aku.
Bagaimana cara menjatuhkan Surakerta?
Dengan cara itu aku bisa mengalahkan Surakerta.
Hamba yakin, Nyai Ratu.
Aku akan coba menggunakan cara itu.
Di saat ada kesempatan.
Sekarang kita bersiap.
Jangan berisik kalian.
Ini tiba saatnya kamu, Kian Santang.
Aku harus menghidupkan patung Kian Santang yang telah aku buat.
Tapi dengan satu syarat.
Setidaknya setetes darah dariku.
Kamu Kian Santang.
Ternyata untuk menangkap sangat mudah sekali, Kian.
Kenapa ini? Wah, bener-bener. Benar-benar. Dasar anak kagak mengerti.
Rupa-rupanya dia buka hidung lebih dulu. Bikin sengsara aja kamu.
lalu sekali kamu
Baik, Kak. Ya.

saya ke bawah dia

Cepat. Cepat.
Pasukan berhenti! Kita harus mengatur siasat untuk masuk dalam benteng Istana Galuh. Pastikan seluruh pasukan siap siaga. Siap, Raden! Raden, di balik dinding itu, hamba yakin ada ratu.
Sekarwangi dan Yudakara beserta rombongan yang menunggu kita. Kita harus berhati-hati. Dan kita tidak
Tahu strategi apa yang mereka rencanakan. Betul, Syekh. Seluruh pasukan bersiaplah. Ingat yang
Dikatakan Gusti Prabu Siliwangi. Siap, Raden. Siap, Raden. Raden, ini adalah sebuah pertarungan yang sangat menentukan.
Raden, hamba tahu Raden mempunyai masa lalu dengan Ratu Sekarwangi yang Raden pendam dalam-dalam.
Aku sudah melupakan itu, Syekh. Luka tetaplah luka, Raden. Cinta tetaplah cinta. Dia bisa saja.
Berubah bentuk apa saja. Namun, dia tetap terpatri dalam dasar hati yang dalam.
Raden, Raden harus kuat dengan perasaan Raden terhadap Ratu Sekarwangi.
Baik, Syekh. Sebenarnya aku sudah berusaha untuk melupakannya.
Dan tidak mengingatnya kembali. Maafkan hamba, Raden. Hamba hanya sekedar mengingatkan saja.
Kita ketemu lagi, Syekh.
Aku sudah tidak sabar untuk mencabut nyawamu.
Kau manusia sombong. Hanya Allah lah yang bisa mencabut nyawa manusia, bukan kau.
Baiklah. Kalau begitu.